Tahan, tahan sik, tahan sik, tahan sik, tahan, tahan, tahan.
Video amatir ini merekam detik-detik saat proses evakuasi Agnes Priscilia Triagata.
Warga Desa Jumoyo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah,
Yang jatuh ke sumur pada Minggu sore.
Beruntung, tim pemadam kebakaran Kabupaten Magelang berhasil menyelamatkan korban.
Setelah wanita 24 tahun ini bertahan selama hampir 1 jam di dasar sumur sedalam 10 meter.
Belum diketahui secara pasti penyebab jatuhnya korban.
Keluarga korban baru mengetahui jika Agnes berada di dasar sumur.
Usai mendengar suara benda jatuh ke dalam sumur.
Rencana pamit untuk bepergian.
Tapi dari keluarga mendengar bunyi geledak.
Itu langsung ternyata korban sudah berada di dalam sumur.
Setelah dievakuasi, korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Muntilan.
Untuk mendapatkan perawatan.
Medis.